Sebelumnya saya di
Aktif di travel agent ya?
Cuma karena gara-gara pandemi ini.
Jadi putar haluan.
Kita mulai di tahun lalu.
Kira-kira 10 bulan yang lalu ya.
Genap 1 tahun. Kalau yang fresh itu kita jual.
Ke peternak itu di harga 10.
Nah, kalau yang kering karena
Ada penyusutan, ada proses.
ada penyusutan ada proses
Kelanjutannya serta marketnya juga beda.
Harganya lebih mahal.
Kita jual per 50 gram itu di harga
Per bulan dengan kapasitas kita yang sekarang.
Bulan lalu itu sekitar 13.